Salah satu titik krusial arus balik adalah di lokasi penyeberangan. Bagaimana kesiapan PT ASDP Indonesia Ferry menghadapi arus balik Lebaran 2022?
Bergabung melalui sambungan Zoom, Shelfie Arifin, Corporate Secretary PT ASDP Indonesia Ferry melalui sambungan Zoom.
Selamat malam Bu Shelfie.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, terkait dengan kesiapan bagaimana menghadapi arus balik yang puncaknya dari hari kemarin sampai dengan hari Selasa ini.
Sejauh ini apakah ada penambahan unit kapal yang akan beroperasi, kemudian bagaimana kapasitas daya tampung penumpang secara keseluruhan, Bu Shelfie?
Baik, memang seperti diprediksikan bahwa arus balik sudah mulai dari H plus 1 kemarin.
Dan diperkirakan puncak arus balik sepertinya akan terbagi dua di tanggal 25 dan 26 ini.
Kemudian juga nanti di tanggal 30 dan tanggal 1 April.
Pengoperasian kapal memang itu adalah wewenang BPTD atau regulator yaitu Kemenhub.
Dan BPTD nanti akan menambahkan kapal melihat dari kepadatan kendaraan yang datang.
Untuk seperti yang arus mudik kemarin, pada saat puncak BPTD mengoperasikan 47 kapal.
Namun sampai dengan kemarin memang kapal yang beroperasi masih di 35 kapal.
Nanti mungkin BPTD akan mengoperasikan lebih banyak kapal.
Khususnya kapal-kapal yang berkapasitas besar.
Untuk bisa menambah kapasitas kendaraan yang terangkut.
Seperti itu, Mbak Tiffany.
Oke, selain penambahan unit kapal, apakah ada penambahan terkait dengan pelayanan kendaraan?
Nah, untuk mempercepat pelayanan juga biasanya memang akan ada percepatan port time.
Time itu artinya kapal-kapal yang nanti berangkat dari Bakahuni ketika mereka sampai di Merak.
Mereka tidak akan mengangkut kendaraan, tapi langsung kembali ke Bakauheni untuk mengangkut kendaraan lagi.
Jadi dengan demikian kapal-kapal yang tiba di
Bakahuni akan lebih cepat untuk bisa mengangkut kendaraan lebih banyak lagi.
Bu Shelfie, yang sering terjadi yang kita lihat adalah bagaimana antrian calon penumpang kendaraan yang terjadi di lokasi penyeberangan.
Apa sebenarnya faktor krusial terjadinya antrian ini?
Kemudian bagaimana imbauan yang akan diberikan oleh ASDP terhadap calon penumpang?
Kalau untuk saat ini memang faktor yang terutama adalah memang dari jumlah kendaraan yang datang di waktu yang sama.
Jadi memang ada beberapa waktu-waktu tertentu yang merupakan waktu-waktu favorit kendaraan untuk datang ke pelabuhan.
Jadi memang kami menghimbau kepada kendaraan atau calon pemudik yang ingin kembali ke Pulau Jawa untuk mengatur kedatangan juga.
Untuk memilih mungkin waktu-waktu yang lebih lengang.
Seperti kami perhatikan kayak hari ini di pagi hari khususnya menjelang siang itu pelabuhan cukup lengang.
Sehingga kami sarankan apabila memang pemudik ingin lebih cepat datang ke pelabuhan.
Bisa memilih waktu-waktu di pagi hari dan mungkin menjelang siang dan malam hari biasanya lebih padat.
Oke, selain disarankan untuk mengatur waktu penyeberangan dari calon penumpang.
Yang juga harus dipahami oleh calon penumpang adalah pembelian tiket.
Karena kadang-kadang para calon penumpang ini menganggap pembelian tiket dilakukan on the spot.
Di lokasi langsung. Padahal mungkin seharusnya tidak seperti itu.
Nah, ini juga untuk mengantisipasi terjadinya antrian kendaraan atau penumpukan yang terjadi, Bu Shelfie.
Betul, saya pada kesempatan ini juga ingin menyampaikan pertama-tama apresiasi bahwa pada saat arus mudik.
Para pemudik ini sudah memiliki tiket, itu sangat bisa mempercepat pelayanan.
Nah, pada saat arus balik ini kami juga menghimbau kembali kepada para pemudik untuk sudah memiliki tiket sebelum masuk pelabuhan.
Kami ingin juga menginformasikan bahwa tiket kami sudah bisa dibeli mulai H-6.
Dan tidak ada lagi penjualan tiket di pelabuhan maupun di area pelabuhan.
Nah, apabila memang kami meminta semua pemudik untuk memiliki tiket minimal H-1 sebelum masuk pelabuhan.
Nah, tadi saya lihat beberapa komentar warganet calon penumpang di lini masa di Twitter.
Yang bertanya, ketika memang dia harus menghadapi situasi bahwa pelabuhan atau di lokasi penyeberangan cukup padat.
Banyak sekali kendaraan.
Tapi dia sudah membeli tiket.
Sehingga tiketnya hangus.
Nah, bagaimana ini kemudian?
Kalau untuk tiket hangus biasanya nanti memang kami ada kebijakan melihat dinamika di lapangan.
Jadi seperti pada saat arus mudik juga ketika saat memang terjadi antriannya cukup panjang.
Kami ada kebijakan-kebijakan di mana kami akan mengakomodir para pengemudik yang memang antriannya sudah cukup panjang.
Namun memang ini adalah kebijakan yang kita lihat di lapangan.
Seperti yang pada arus mudik kemarin juga saya rasa tidak ada pemudik yang mengalami tiket hangus.
Seperti itu, Mbak.
Ini yang harus diperhatikan ya.
Karena memang diprediksi tadi puncak arus baliknya akan terbagi dua.
Sehingga para pemudik yang akan kembali di arus balik, calon penumpang bisa memperhatikan tadi dari Bu Shelfie.
Terima kasih Bu Shelfie Arifin, Corporate Secretary PT ASDP Indonesia Ferry sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.